Salah satu desa yang mengisolasi diri adalah Desa Kadilangu, Kecamatan Baki Suharjo. Seluruh akses
Jalan menuju ke Desa Kadilangu semuanya ditutup warga. Hanya satu pintu masuk yang diperuntukkan.
Bagi warga yang mau keluar atau masuk ke desa. Salah satu warga desa Kadilangu, Mahmud Triwanto,
Mengatakan upaya ini sebagai bentuk untuk memutus rantai penyebaran virus corona. Apalagi banyak
Pemudik yang mulai berdatangan. Ini dari pihak desa untuk mengantisipasi adanya virus corona, Penyebarannya itu untuk rantai penyebarannya biar Penyebarannya biar terputus.
Setiap warga yang hendak masuk ke Desa Kadilangu harus melewati satu pintu masuk yang berada di
Dekat Kecamatan Baki. Mereka yang mengendarai kendaraan bermotor harus turun dan mencuci.
Tangannya, sedangkan kendaraannya harus disemprot dengan disinfektan.
Dan beserta masyarakat, beberapa elemen masyarakat, tokoh agama dan sebagainya sepakat untuk.
Desa Kadilangu untuk sementara waktu sterilisasi. Dan di sini akses buka tutup untuk warga masuk. Satu.
Pintu, Mas. Kabupaten Sukoharjo sendiri saat ini dalam status KLB Corona setelah ada satu warganya yang
Positif mengidap corona dan meninggal dunia. Di samping itu, beberapa hari terakhir ini ada
Ribuan warga yang mudik baik dari Jabodetabek.
Maupun Jawa Barat. Sri Hartono, Sukoharjo, Jawa Tengah.